Ini kambingnya jagain. Harus saya Harus saya. bantuin dulu.
Saya mau bantuin posisinya.
buang terus dodot
Lihat tuh, si Haikal sama si Dodot.
Pasti mereka mau ngerjain sesuatu buat ngejalin kita.
Sobri, kenapa sih dia harus ngejailin kita?
Kan itu kan tidak boleh.
Itu namanya sungguh jahil banget.
Berarti kalau begitu kita harus waspada dong.
Loh, Ustadz Musa sama Pak De.
Ustadz Musa, Pak De.
Dut, Dut, pegang bentar, Dut.
Kal, Kal, Kal. Tugas kamu belum selesai, Kal.
Tuh mereka pergi tuh.
Ayo, jadi kita susulin, tapi jangan sampai ketahuan.
Dan jangan sampai hal aneh-aneh terjadi. Ayo.
Lukman, kamu kenapa sih?
Bau banget di dalam.
Nah, ini dia.
Nah, sudah datang.
Bantu aku dulu kawan-kawan.
Nah, masukkan sedikit lagi.
Sebentar, sebentar, sebentar dulu.
Yang kau sih.
Bisa nggak sih kalau pagi-pagi itu tak buat ulah?
Satu hari pun tak bisa.
Ini tuh sampahnya tadi udah rapi, udah bersih.
Jadi berantakan lagi kan gara-gara kamu.
Kalian beresin nggak?
Ampun, ampun, ampun.
Cepat.
Sabar, mau beres enggak?
Ya udah cepetnya.
Tuh, lagi tuh.
Kalau tak bisa kalian bereskan.
Itu masih banyak di belakang.
Kayaknya kita udah gak dikejar lagi deh.
Kayaknya udah nggak deh.
Ustaz Musa.
Ada yang manggil tuh.
Ade, Ustaz Musa. Assalamualaikum.
Apa deh Ustadz Musa.
Pada mau ke mana?
Yang besok mau dipotong akikah.
Oh, kalau gitu Haikal ikut ya.
Eh, jangan, jangan, jangan.
Kamu kan lagi kerja bakti.
Tidak baik meninggalkan pekerjaan.
Bukan begitu, Pak Ustadz?
Ulala, kalau Haikal ikut, saya nggak usah bawa kambing.
Biar dia aja yang bawa, jadi aman deh.
Pak Ustadz sehat?
Alhamdulillah, Pak De.
Pakde, Haikal ini datang dengan niat membantu.
Orang mau beramal soleh kok nggak boleh sih, Pak De?
Bukan begitu, Pak Ustadz.
Biasa aja, nggak usah pakai.
Biasa aja Pak Ustadz.
Saya lagi berpikir sesuatu yang menguntungkan untuk kita berdua.
Haikal, kau boleh ikut.
Tapi kamu jangan nakal. Fahim tum?
Fahim, siap Ustadz.
Yaudah, kita jalan yuk.
Dulu.
Ntar dulu, Lukman.
Jangan berisik.
Diam, diam, diam.
Dibilang jangan berisik.
Ngerti Indra, ngerti Lukman, ngerti Ustadz.
Kalian bertiga ngapain ada di sini?
Anu, Pak Ustadz, cuma ngeliat burung terbang, Pak Ustadz tuh.
Trio Bemo, kalian bertiga tahu kan sekarang lagi pada ngapain para santriwan?
Nggak tahu, Pak Ustadz.
Sekarang yang lain itu lagi pada kerja bakti.
Oh, kerja.
Kenapa kalian semua ngumpet di sini?
Nyari angin, Pak Ustadz.
Ya udah, sekarang kalian bertiga ikut kerja bakti sama yang lain ya.
Habis kerja bakti kalian sholat tuh.
Ketemu Pakde di sini.
Adi ke mana sih saya cari-cariin?
Habis ngambil kambingnya Pak Herman yang mau diakikah.
Pakde, bantuin saya masak apa, Pakde?
Hah? Tuh, dengerin.
Kalau kambing sudah mengembek berarti iya.
Makasih, Pakde.
Minta tolong ya.
Ini kambingnya jaga ini.
Bantuin dulu.
saya mau bantuin kwasitinya
eh mbak pak ade
iya pak ade
iya pak ade
Saya mau bantuin.
Siti ya.
Ustaz, saya pamit dulu ya, Ustaz.
Ustadz. Ustadz.
Ustadz kenapa gemeteran kayak gitu?
Ini saya gemeteran karena.
Hawanya agak dingin aja akhir-akhir ini.
Ya kan, Haikal?
aku ngerti udara dingin orang panas begini
Hei.
Ya udah kalau gitu saya masuk dulu ya Ustadz.
Ya udah kalau gitu Haikal juga pamit.
Eh, kamu jagain.
Ini kambing jangan sampai lepas.
Jangan sampai kabur.
Ini Ustadz kasih kamu ladang pahala.
Ladang amal ya.
Kamu dari mana aja sih?
Dari tadi aku nyariin loh.
Kok kamu gak bantuin aku kerja bakti?
Capek tau sendirian.
Bantuin aku ya.
Haikal nih.
Kamu bikin ulah apa lagi sih?
Itu Dodot sampai lari.
Ini gara-gara kamu.
Terus kalau bukan Susan apa dong?
Katanya ada yang mau ketemu sama si Sobri.
Siapa tuh?
aduh aku nganggur
Kenapa kok kamu tergopoh-gopoh begini?
Itu Pak Ustadz, si Hekal bawa kambing ke pesantren Pak Ustadz. Dia udah takut, Pak Ustadz. Kambing? Kambing siapa, Dot?
Haikal yang bawa sih, Dot?
Terus emang Pak D sama Ustadz Musa ke mana?
Nggak tahu, Pak Ustadz.
Yang penting yang bawa tadi tuh Ekel, Pak Ustadz.
Astagfirullahalazim ya Allah.
Dodot cari Haikal.
Mau ngatur Dodot?
Ya, sama Ustadz Ridwan sekalian.
Terima kasih, Ustaz.
Sampai jumpa.